Rai, lebih baik kau tinggalkan tempat ini.
Biarkan aku yang menghadapinya, Rai.
Tidak, Raka. Hidup dan mati kita hadapi bersama.
Akhir hidup kalian seperti ini.
Bersiaplah untuk mati.
Aku ayahanda.
Kau adalah putraku.
Kau pikir dengan cara kau seperti itu?
Aku bisa percaya denganmu?
Aku Raden Atang, putra dari Prabu Marta Singa.
Jangan ganggu aku.
Untuk menghentikan kezaliman di
Sini.
Dia adalah saudaramu.
Jangan ikut campur urusanku.
Kau akan merasakan jurusku.
Bangunlah, Raka.
Kakek tidak.
Berguna, Rai. Sungguh tidak berguna.
Tidak, Raka. Aku mohon.
Jangan berkata seperti itu.
Berarti aku pun bukanlah kakak yang berguna.
Saat ini kita sudah.
Berusaha keras, kita sudah.
Berjuang untuk menjaga adik kita.
Rai Kian Santang pasti akan kembali mengingat kita.
Aku percaya kepadanya.
Karena ulahmu.
Kamu memanfaatkan Rai Kian Santang yang
Dulu Rai Kian Santang tidak mengampunimu.
mencegah kasih ini
Sekarang terbukti kau melakukan kejahatan kembali dengan memanfaatkan adikku, Rai Kian Santang.
Itulah bukti dari kehebatan dan juga kecerdasanku.
Aku bisa mendayung 2-30 terlampaui.
Aku bisa menghancurkan Pajajaran.
Dan menghabisi seluruh keturunan Siliwangi.
Rai, lebih baik kau tinggalkan tempat ini.
Biarkan aku yang menghadapinya, Rai.
Hidup dan mati kita hadapi bersama.
Akhir hidup kalian seperti ini.
Bersiaplah untuk mati.
Terima kasih banyak.
Karena kau telah menyelamatkan kami.
Siapa yang berani menggagalkan seranganku?
Aku Jaya Lodra.
Kaulah yang pengecut.
Kau hanya berani melawan orang yang sudah lemah dan terluka.
Kalau kau seorang kesatria.
Akan aku nyahkan kau bersama Pajajaran.
Hatiku sungguh senang.
Kalian berdua akan binasa di tanganku.
Ya Allah, hanya kepadamulah hamba memohon pertolongan.
Selamatkanlah hamba dari kejahatan orang ini.
Aku.
Aku
Ajar. Ternyata dia masih memiliki.
Kekuatan tersembunyi. Kau sudah binasa di tanganku. Kau.
Kau adalah sumber malapetaka di Pajajaran.
Ya putraku, kamu sungguh salah paham.
Jangan mengelak lagi.
Kau dan seluruh anak keturunanmu sudah membuat rakyat menderita.
Ini semua tidak seperti yang kamu lihat.
Ayahanda yakin pasti ada yang salah dengannya.
Jangan mengelak lagi.
Jangan memperdayaiku dengan kepura-puraanmu.
Aku tidak akan membiarkan itu terjadi.
Atau aku akan berbuat tegas kepadamu.
Jagat Dewa Batara.
Mohon jangan biarkan putraku terjebak di situasi ini lebih lama lagi.
Sungguh menyakiti perasaan.
aku tidak akan memperbaiki perasaanmu
aku sudah berusaha